Informasi lain, seorang petugas keamanan terjebak di dalam lift di kawasan Menteng, Jakarta Pusat, Jumat siang.
Inilah detik-detik evakuasi korban dari dalam lift.
Korban harus diselamatkan dari bagian atap karena lift macet di antara lantai 1 dan 2 gedung.
Petugas Sudin Penanggulangan Kebakaran dan Penyelamatan Kota Jakarta Pusat.
Akhirnya berhasil menyelamatkan korban yang sudah terjebak di dalam lift selama 1 jam.